Reaksi keras disampaikan PDI Perjuangan atas pernyataan Presiden di acara Gerakan Nusantara Bersatu.
Kami akan membedahnya bersama politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu.
Dan relawan Jokowi yang hadir dalam acara Gerakan Nusantara Bersatu, Benny Rhamdani.
Selamat malam Bang Masinton dan Pak Beni.
Selamat malam, Mbak.
Sebelum kita memulai diskusi ini, kita dengarkan terlebih dahulu, meskipun saya yakin semua juga sudah mendengar.
Begitu ya pernyataan dari Presiden Joko Widodo pada hari Sabtu kemarin.
Pemimpin yang mikirin rakyat itu kelihatan.
Dari mukanya itu kelihatan.
Dari penampilannya itu kelihatan.
Banyak kerutan di wajahnya.
Karena mikirin rakyat.
Ada juga yang mikirin rakyat sampai rambutnya putih semua.
Pernyataan Presiden Joko Widodo, rambut putih, wajah kerutan ini terus menjadi perbincangan publik.
Bagaimana PDIP menanggapi hal ini?
Ya, pertama yang disampaikan Presiden tentu.
Tadi kan ada kalimat.
Pemimpin yang mikirin rakyatnya sampai rambutnya putih.
Kan gitu ya.
Nah, walaupun sebenarnya dalam teori politik di dunia mana pun kita tidak bisa melihat pemimpin itu dari bentuk fisik.
Baik itu warna rambut, wajah mengkerut gitu ya kan.
Karena kepemimpinan itu ditempa dari satu situasi.
Ya, apalagi kalau wadah pengemblengan seperti
Kader-kader untuk memimpin itu satu di antara adalah partai politik.
Kepemimpinan politik itu ya digembleng dari sikap keberpihakan kepada rakyat.
Mengetahui kehendak rakyat.
Dan mau memperjuangkan harapan harapan dan kehendak rakyat.
Tadi artinya bahwa kepemimpinan itu ya tidak bisa diukur dari bentuk fisik.
Di teori politik mana pun di dunia ini tidak ada itu.
Kepemimpinan diukur dari bentuk fisik.
Apalagi warna rambut.
Tapi PDIP ini tidak menangkap bahwa presiden mengendorse seseorang misalnya dalam pilpres mendatang.
Termasuk juga salah satu kader PDIP yang rambutnya putih misalnya, Bang Masinton.
Ya kita nggak tahu.
Tapi yang saya lihat ya tidak mengendorse siapa-siapa lah ya.
Jadi kalau yang ada pun rambutnya putih, wajah mengkerut.
Jangan kegeeran juga.
Dan yang lain rambutnya tidak putih juga ya nggak perlu kecil hati.
Karena memang kepemimpinan itu bukan lahir dari bentuk rambut.
Ada rambut di rebonding.
Ya belum tentu juga ukuran kepemimpinan itu rambut keriting atau yang direbonding.
Atau wajah mengkerut atau wajah kinclong itu nggak ada ukuran itu dalam teori kepemimpinan itu dari bentuk fisik.
Oke, sampai tapi ada kemudian yang akhirnya iseng-iseng gitu ya mengupload di sosial media pakai rambut putih gitu karena ada pernyataan itu Bang Masinton.
Nah, tapi Bang Masinton, Sekjen PDI Perjuangan mengatakan penyesalannya ini soal pertemuan di GBK.
Soal adanya elit relawan Jokowi yang kemudian dianggap dekat dengan Pak Jokowi, dekat dengan kekuasaan.
Lalu memanfaatkan kebaikan Presiden Jokowi.
Sehingga acara yang hari Sabtu kemarin itu dianggap menurunkan citra Presiden Jokowi.
Nah, ini apa maksudnya?
Ya tentu Mas Hasto sebagai Sekjen PDI Perjuangan kan beliau mendengar.
Mendengar dari pandangan masyarakat seperti itu.
Apa sih urgensi pertemuan relawan dalam situasi kita ada satu bencana.
Seperti Cianjur gitu ya.
Kemudian apa sih lagi urgensi dari presiden ditarik-tarik ke ranah persoalan relawan apa segala macam.
Karena apa pun menurut kita adalah satu umpama bicara kepemimpinan itu ya tetap syarat secara formal dan perundang undangan itu adalah syarat yang diatur oleh perundang undangan.
Nah, kemudian ketika momen pertemuan dengan relawan yang menurut kami ya momen yang juga tidak tepat seperti itu.
Di tengah-tengah situasi kita ada bencana.
Kemudian situasi yang juga hari ini kita harus bergandeng tangan sama-sama ini bagaimana mengatasi persoalan-persoalan kesulitan di tengah-tengah masyarakat.
Nah, sebenarnya adalah.
Sesungguhnya menurut kami ya, politik dengan pengerahan massa apa segala macam itu saat ini juga harus dihindarkan dulu.
Di satu sisi juga pandeminya belum berakhir, ya, bahkan pemerintah menginformasikan bahwa pandemi itu masih fluktuatif, ya, maka dihindarkan dulu tuh.
Baik komunitas relawan mana pun untuk memobilisasi.
Massa dalam jumlah banyak.
Apalagi nih yang dikaitkan dengan sikap sikap politik apa segala macam.
Menurut kita hari ini nggak perlu harus bicara politik yang harus terburu-buru, apalagi bisa bicara copras capres ke depan itu.
Karena masyarakat, keinginan masyarakat hari ini belum menginginkan itu gitu.
Karena momentumnya belum ke sana.
Masyarakat hari ini yang diinginkan oleh masyarakat adalah bagaimana persoalan di tengah-tengah masyarakat ini.
Bisa diatasi bersama-sama.
Nah, menurut kita itu menjadi lebih penting dan lebih prioritas ketimbang harus memobilisasi massa ke dalam satu titik.
Ya, hanya untuk sekedar menampakkan eksistensi.
Show of force, ini menyampaikan pesan-pesan politik, ini loh kekuatan relawan apa segala macam.
Nah, menurut kami ya.
Pengerahan-pengerahan massa, mobilisasi massa dalam situasi pandemi yang belum.
Kemudian situasi ekonomi yang juga mulai kesulitan di tengah-tengah masyarakat.
Kemudian kita juga masih ada saudara-saudara kita yang ditimpa bencana.
Gempa seperti di Cianjur.
Empati kepada masyarakat yang terdampak inilah yang harus kita tampakkan.
Apalagi mobilisasi dalam arti dukung dukungan politik seperti itu.
Kita harus bisa menangkap suasana kebatinan masyarakat.
Termasuk teman-teman relawan.
Nah, oke, Pak Benny silakan langsung dijawab.
Karena ini malah jadi terkesan show of force.
Bahkan ini Bang Masinton ini cukup santun begitu ya tanggapannya.
Tapi ada kader-kader PDI Perjuangan yang lain yang kemudian cukup keras.
Bahkan mengatakan bahwa Pak Jokowi itu kesannya dijebak.
Nah, ini bagaimana tanggapan relawan?
Teman-teman PDI Perjuangan tahulah kualitas leadership Pak Jokowi.
Kecerdasan politik seorang Pak Jokowi.
Pak Jokowi yang memiliki kecerdasan politik, leadershipnya yang sudah teruji, kemudian bisa terjebak.
Bisa dijebak dan bisa diseret-seret oleh relawan.
Kedua, ya tentu sebetulnya sangat disesalkan walaupun kita tetap menghormati ya.
Dalam sebuah negara demokrasi, Mas Hasto seorang sekjen partai besar.
Kemudian seolah-olah head to head melakukan kritik terhadap apa yang dilakukan oleh kawan-kawan relawan.
Ini sangat disesalkan sebetulnya.
Tapi tentu untuk menghormati Pak Hasto, menghormati PDI Perjuangan, ya teman-teman relawan pasti nggak mau lah untuk debat kusir, berdebat panjang terkait statement tersebut.
Kita hormati itu sebagai bagian dari dinamika politik dan demokrasi.
Tapi jika tuduhan-tuduhan liar yang mengarah seolah-olah itu sopos.
Itu diagendakan untuk dukung mendukung ya.
Sebetulnya Bung Masinton sudah menjawab sendiri.
Pertama misalnya pidato Pak Jokowi tentang rambut putih berkerut.
Bung Masinton sudah menjawab, tidak ada kaitan dan jangan GR.
Yang rambutnya putih, yang keningnya berkerut, seolah-olah itu adalah pertanda dan signal dukungan politik pada seorang.
Bung Masinton sudah menjawab sendiri.
Jadi acara itu adalah acara murni berkumpulnya para relawan di tengah kerinduan yang sudah lama.
Kemudian bersamaan dengan ada duka yang dialami oleh masyarakat Cianjur.
Kita lakukan doa bersama yang doa itu dipimpin langsung oleh Pak Jokowi loh.
Kemudian diedarkan ya dus-dus di mana seluruh relawan yang berkumpul itu menyumbangkan uang dari kantong, dari dompetnya sendiri.
Dan per hari ini kawan-kawan relawan itu sedang bergerak.
Dari tadi pagi kawan-kawan relawan Nusantara Bersatu sudah bergerak ke Cianjur untuk ya.
Menyumbangkan atas apa yang dikumpulkan oleh teman-teman relawan.
Itu empati, itu kepedulian.
Sehingga kalau tadi tanggapannya sekalipun terlalu berlebihan, ya kita hormati saja.
Tapi tidak ada agenda tersebut ditujukan untuk sopos.
Kita sadar persis kok.
Yang duduk di relawan bukan orang-orang bodoh kok.
Afiliasi politiknya dengan partai paham kok.
Jika bicara pilpres tentu menjadi domainnya partai politik.
Bukan domainnya relawan.
Relawan-relawan ini aktivis yang juga ada di partai-partai politik.
Dan bahkan kader-kader PDI Perjuangan itu banyak juga melebur di relawan-relawan kemarin.
Jadi tidak untuk ya Sopos.
Tidak untuk dukung mendukung calon.
Tapi kerinduan untuk berkumpul.
Di mana Pak Jokowi menyampaikan pidato kebangsaan.
Nah, pidato kebangsaan itulah yang bisa ditangkap sebetulnya tidak sekedar tentang semiotik ya.
Itu kan style komunikasi Pak Jokowi tentang semiotik ya.
Rambut putih, berkerut.
Tapi narasi narasi kebangsaan yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu lebih berbobot, lebih bernilai.
Tentang situasi global.
Tentang apa yang dihadapi dalam kondisi krisis yang kita harus siap menghadapinya.
Tentang kemandirian ekonomi negara.
Tentang kedaulatan politik Indonesia.
Tentang bagaimana kita berdiri di atas kaki sendiri dan tidak merasa rendah berhadapan dengan negara-negara besar.
Bagaimana kita mempersiapkan 2045 menjadi negara maju.
Negara yang berada pada posisi kekuatan ekonomi kelima di dunia.
Nah, itu sebetulnya yang harus ditampilkan.
Tidak sekedar tentang rambut putih dan juga tentang kening berkerut.
Tapi yang kemudian akhirnya ditangkap, yang kemudian akhirnya viral adalah yang semiotik itu.
Tapi kembali ke pertanyaan Bang Masinton tadi.
Apa sebetulnya urgensi relawan Nusantara Bersatu ini berkumpul di Gelora Bung Karno?
Karena ini ada kepentingan segelintir pihak.
Ada keinginan dari elit elit relawan.
Atau ide silaturahmi ini gimana sih awalnya?
Saya jamin 1000% enggak, Mbak.
Saya tidak sekedar relawan.
Saya ini bagian dari kepengurusan sebuah partai politik pada posisi sebagai wakil ketua umum.
Urusan mendukung calon presiden.
Urusan hak prerogatif ketua umum partai saya.
Yang pada momentum tertentu partai saya, Partai Hanura akan menentukan.
Saya harus tunduk dan patuh.
Taat ya kepada keputusan partai.
Jadi teman-teman aktivis relawan Jokowi yang sebagian besar adalah para aktivis partai politik.
Bahkan pengurus tidak berkumpul untuk kepentingan politik.
Tidak berkumpul untuk memberikan dukungan pada siapa pun.
Tapi kerinduan sebuah momentum untuk berkumpul.
Menghadapi situasi kebangsaan.
Keindonesiaan saat ini.
Dan masa depan.
Di tengah situasi krisis global yang pasti berdampak kepada tanah air.
Kita ingin mendengarkan.
Pidato kebangsaan Jokowi.
Dan itulah pidato kebangsaan yang menjadi pegangan dan arah perjuangan kita di lapangan.
Karena ada masalah Cianjur.
Kemudian kita doa bersama mengumpulkan dana.
Bantuan yang bantuan itu disalurkan pada hari ini.
Jadi nggak perlu ada pihak yang kebakaran jenggot.
Yakinlah urusan dukung mendukung ya.
Relawan kan tidak punya kewenangan untuk mengusung calon.
Semua adalah kewenangan dari partai politik.
Jadi tidak perlu terganggu dengan acara partai politik.
Acara relawan.
Sebetulnya PDIP terganggu atau tidak nih Bang Masinton?
Nggak ada apa yang terganggu dari kita.
Kita semua sama-sama harus menjaga presiden pada posisi yang bagus gitu.
Tidak menarik narik presiden.
Pada satu panggung yang menurut kita.
Di mana kita menempatkan presiden baru saja menyelenggarakan ya G20.
Dan itu dipuji kalangan internasional.
Nah, ada beberapa catatan yang harus kita sampaikan ke teman-teman relawan.
Seperti yang disampaikan Bung Benny tadi.
Tetap dibaca sebagai sebuah agenda politik.
Tidak sekedar silaturahmi.
Publik membaca seperti itu.
Di mana ada titik temu.
Di mana ada pertemuan dalam skala besar.
Ya tidak mungkin hanya sekedar silaturahmi biasa di sana.
Cover di luar silaturahmi biasa.
Tetapi itu harus tetap dibaca sebagai sebuah momentum politik.
Ya, situasi momentum yang tidak tepat.
Di tengah-tengah kita situasinya yang tadi.
Pandemi belum selesai.
Harusnya masih level PPKM juga naik turun.
Terus kemudian ada bencana.
Nah, momentum ini yang juga tidak tepat menurut kita.
Sehingga kemudian menarik presiden ke dalam satu acara itu.
Di mana kita meletakkan presiden.
Harus pada posisi yang berdiri di atas semua golongan.
Berdiri di atas seluruh kelompok seperti itu.
Jadi tidak hanya bisa di ini kan dalam satu kelompok relawan atau apa pun seperti itu.
Nah, tentu penyampaian.
Apa pun itu ya.
Presiden punya banyak momentum lah untuk menyampaikan visi.
Tentang 2045 Indonesia Emas dan lain-lain.
Nah, tetapi ketika di Gelora Bung Karno, ya.
Itu akan berbeda ketika ada yang namanya mobilisasi massa.
Tetap orang membacanya itu adalah bentuk satu show of force.
Apakah itu kumpul-kumpul silaturahmi?
Ya tidak, silaturahmi.
Tetapi intinya adalah show of force politik.
Dengan memobilisasi massa dari berbagai daerah.
Ke satu titik yang namanya Gelora Bung Karno.
Nah, artinya apa?
Bahwa ya hari ini kita harus bersama-sama lah.
Ya, mengatasi apalagi Bung Benny kan juga kepala BP2MI.
Penempatan pekerja migran Indonesia.
Bagian dari pemerintahan.
Yang harus bisa menjaga suasana di pemerintahan ini.
Menjadi sangat kondusif.
Bukan kemudian menggelar satu acara.
Yang itu mendowngrade agenda presiden.
Yang tadinya sudah bagus tuh di mata internasional.
Malah di downgrade sendiri oleh teman-teman relawan.
Mau dikatakan apa pun itu.
Ya, mau acara silaturahmi.
Ada kegiatan sosial juga di sana.
Tapi publik membacanya itu adalah momentum.
Dan memang kemudian sulit untuk menafikan apa.
Mengindahkan nuansa politik.
Karena ada video viral Pak Benny nih.
Yang kemudian ada di media massa.
Kita saksikan bersama video berikut ini.
Kita gemes, Pak, ingin melawan mereka.
Kalau mau tempur lapangan kita lebih banyak.
Nah, kalau Bapak nggak mengizinkan kita tempur di lapangan melawan mereka.
Maka penegakan hukum yang harus.
Ucapkan selamat.
Oke, silakan ditanggapi Pak Beni.
Saya ingin menanggapi sebentar yang disampaikan Bung Masinton ya.
Bahwa ada pihak atau publik, tentu publik pun ya bisa terbagi dong.
Tidak harus dinyatakan klaim publik secara keseluruhan memandang bahwa itu so oppose.
Bahwa itu adalah kegiatan yang memiliki agenda politik terselubung atau terbuka.
Di pihak lain publik menganggap.
Hal biasa ya.
Yang kedua, saya ingin tanggapi.
Apa yang dimaksud kehadiran Pak Jokowi di tengah-tengah relawan kemudian itu dianggap sebagai mendowngrade?
Menurut saya enggak.
Ini kan masalah persepsi.
Apakah sakralitas sebuah kekuasaan seorang presiden?
Sehingga dia harus ya duduk di atas awan.
Duduk di singgasana.
Apalagi seorang Pak Jokowi.
Dia bisa turun malam tengah hari.
Kemudian membagikan sembako ya.
Ke rumah-rumah penduduk.
Dia bisa menggunakan pakaian yang biasa digunakan rakyat.
Datang ke tengah-tengah masyarakat.
Apakah seperti yang dilakukan Pak Jokowi membagi buku?
Kepada setiap orang kaos yang dia jumpai.
Itu akan mendowngrade kepemimpinan.
Kepemimpinan hari ini adalah kepemimpinan yang diukur dari kerja.
Kerja yang tentu ya.
Kalau dia datang di relawan.
Masa bisa mendowngrade?
Dan tidak datang ke relawan.
Kita nggak usah menginikan publik lah.
Saya tuntaskan dulu.
Pak Benny diselesaikan dulu.
Saya menghargai persepsi Bung Masinton.
Tapi kita juga punya hak untuk menjawab.
Tidak seperti itu.
Nah, yang kedua.
Kenapa video ini memunculkan reaksi?
Muncul reaksi dari mereka.
Yang tidak memahami secara utuh peristiwa itu.
Karena tidak ada di tempat.
Sehingga dia berpikir sesat.
Apa sih yang nggak digoreng?
Di negara ini.
Oleh pihak-pihak tertentu yang memang sangat anti pemerintah.
Sangat anti Jokowi.
Apalagi itu terjadi di tengah acara-acara Presiden Jokowi.
Obrolan itu adalah obrolan terbuka.
Nggak ada yang tertutup.
Dilakukan di sela-sela menjelang acara GBHN dilaksanakan.
Ngobrol tanpa jarak.
Dengan siapa pun termasuk relawan.
Ada masalah apa?
Semua relawan menyampaikan.
Masalah-masalah problem lokal.
Dan kondisi nasional.
Dari masalah kenegaraan.
Bahkan masalah honorer.
Ketika bagian saya.
Saya sampaikan masalah isu kebangsaan.
Bahwa kondisi negara ini dalam ancaman serius.
Ini kalau utuh.
Bagaimana ada kelompok
Yang terus melakukan serangan kepada presiden.
Dengan menghalalkan segala cara.
Dengan menyebarkan kebencian.
Kemudian pencemaran nama baik.
Kepada simbol-simbol negara.
Itu kepada ibu presiden sebagai simbol negara.
Nah, saya katakan pada presiden.
Kalau kami mau tempur di lapangan.
Kalau kami mau melawan.
Kami ini pemenang.
Kita ini besar.
Kita bisa melakukan hal yang sama.
Poinnya ada dua di situ, Mbak.
Bahwa kemarahan dan kegemasan.
Yang tidak marah.
Ketika bangsa ini.
Untuk kepentingan merah putih.
Dirusak oleh kelompok-kelompok.
Yang ingin menghancurkan disharmoni.
Atau harmoni masyarakat kita.
Isu agama digunakan.
Isu SARA digunakan.
Yang kedua.
Saya mendorong penegakan hukum.
Ini kuncinya penegakan hukum.
Kami relawan yang berpikir waras.
Bukan demo terus-menerus.
Bukan kemudian memprovokasi rakyat di jalan-jalan.
Bukan menebar kebencian.
Dan caci maki hujatan.
Kami mengambil cara waras.
Mengusulkan pada presiden.
Dan ketiga, Mbak.
Nilai poin pentingnya apa?
Presiden selalu mengajarkan pada kami.
Saya aja presiden bisa sabar.
Dan kalian jangan melakukan.
Apa yang mereka lakukan pada kita.
Itu poinnya harusnya.
Terakhir saya ke Pak Masinton.
Sebelum juga Pak Benny nanti menutup diskusi kita.
Menurut PDI Perjuangan.
Bagaimana sebetulnya Presiden Jokowi.
Bersikap dalam situasi saat ini?
Apalagi sudah mau menjelang Pilpres.
Iya, intinya hari ini adalah.
Bagaimana kita membangun empati bersama.
Dalam situasi yang.
Hari ini sedang tidak baik-baik saja kan. Baik.
Dampak dari pandemi.
Kemudian dampak dari krisis global.
kemudian dampak dari krisis global
Kemudian ada bencana.
Di berbagai daerah.
Nah, solidaritas kebersamaan ini kan.
Yang harus seharusnya.
Dilakukan dan dikerjakan pemerintah terus-menerus.
Bukan kemudian ya.
Di mana mengatasnamakan relawan.
Menghimpun dan memobilisasi massa.
Dengan anggaran yang sangat besar.
Untuk menyampaikan pesan-pesan politik yang menurut.
Menurut saya ya.
Tuntutannya bukan itu saat ini.
Kita minta umpama.
Di situ itu yang.
Dalam komunitas relawan itu.
Bagian dari elemen pemerintahan.
Ada beberapa komisaris-komisaris.
Kemudian ada juga Kadin.
Ketua Umum Kadin.
Apa segala macam.
Dan kader-kader partai politik, Pak Masinton.
Ada kader-kader partai politik.
Kadernya dari partai Pak Masinton juga banyak yang terlibat.
Itu bukan representasi partai politik.
Relawannya yang saya katakan itu.
Seperti Pak Benny.
Masih merasa diri.
Kalau saya udah nggak mau, saya merasa diri sebagai relawan.
Karena saya kader partai politik.
Nggak pernah saya mau ikut relawan itu.
Salah satunya itu.
Mama Pak Beni.
Udah wakil ketua umum Partai Hanura.
Kepala BP2MI.
Yang lainnya itu sudah mendapat posisi komisaris.
Ngapain lagi memobilisasi?
Memobilisasi massa dalam jumlah besar.
Fokus aja lah pada tugas masing-masing membantu pemerintah.
Presiden juga kegenitan itu.
Diundang oleh teman-teman.
Dalam acara itu.
Kan kita harus sampaikan dong.
Karena kita cinta pada republik ini.
Cinta pada presiden juga.
Presiden jangan lagi ditarik.
Pada agenda-agenda yang
Lebih banyak mudaratnya.
Tidak menampakkan empati dengan situasi kekinian gitu.
Kalau kita mau real.
Itu kan bisa aja dipending dulu.
Ambil momen yang tepat.
Bukan kemudian ini kita masih.
Kita tampakkan dong.
Bentuk empati kita.
Bukan mobilisasi politik.
Hari ini yang perlu diketahui oleh publik adalah.
Empati dan solidaritas kemanusiaan.
Dalam situasi yang sangat sulit ini.
Bukan kemudian show off politik apa segala macam.
Di mana pemilu 2024 itu masih jauh.
Jangan membawa hiruk pikuk republik ini.
Dalam situasi politik yang
Bukan malah menciptakan suasana yang kondusif.
Memunculkan persepsi persepsi negatif.
Kepada pemerintah itu sendiri.
Karena memang aksi-aksi ini.
Banyak mudaratnya dibandingkan.
Apakah relawan akan menghentikan?
Aksi-aksi seperti ini.
Atau terus jalan?
Itu kan pandangan.
Teman baik saya.
Milik partai politik.
Itu adalah bagian dari anak bangsa.
Terkait acara kemarin.
Telah menunjukkan kepedulian.
Terhadap bencana Cianjur.
Doa bersama dilakukan.
Apakah itu bukan sebuah empati?
ini hanya cara saja
Hanya cara saja.
Partai mungkin punya cara yang berbeda.
Relawan punya cara tersendiri.
Saya yakin dan tegaskan.
Tidak ada agenda politik apa pun.
Dan itu sebetulnya sudah terjawab.
Jadi agak ambigu nih.
Di satu sisi.
Ada dukung mendukung politik.
Ini adalah sopos.
Untuk kepentingan politik.
Dalam semangat kebangsaan.
Dalam semangat keilmuan.
Relawan akan terus kerja.
Dengan agenda-agenda keindonesiaan.
Untuk menjawab tantangan hari ini.
Dan juga masa-masa mendatang.
Nanti waktu juga yang akan membuktikan.
Apakah memang aksi-aksi tersebut
Memang adalah tujuannya kebangsaan.
Karena memang saya bicara waktu.
Waktu juga yang harus memisahkan kita.
Terima kasih atas waktunya.
Ya.